Aku kecapean, Ma. Aku nggak dengar kalau dia bangun. Kalau aku dengar pasti aku bangun.
Afif belum pulang, Ma, dari pagi.
Bener-bener itu anak ya. Bukan yang ngurusin istri sama anaknya di rumah, malah pergi mulu.
Kasian banget sih.
Papanya pergi terus ya?
Dia pasti habis dari kamar Cynthia.
Dasar moral bejat.
Pasti aku selalu mengingat kalian berdua.
Kalian selalu jadi penyemangat aku buat selalu kerja lebih rajin.
Ini buku saku imunisasinya Dede Syifa. Nah. Loh, frame tanganku di mana ya? Kok nggak ada? Siapa yang berani mindahin ya?
Semua. Maaf, ada apa, Pak?
Siapa di antara kalian yang berani mencuri frame keluarga saya?
Maaf Afif, mungkin barang yang sedang dicari Afif itu terjatuh.
Yang aku ingat aku nggak pernah menjatuhkan frame itu.
Frame keluarga tangan aku itu ada di meja kerja.
Selama ini tidak ada anak buah saya yang mencuri, Pak.
Lebih baik sekarang kita cari.
Bapak mencarinya.
Aku harus mengembalikan cetakan tangan ini.
Sebaiknya aku taruh sini aja deh.
Iya benar itu.
Tadi aku gak berpikir panjang.
Gak seharusnya aku ambil frame itu dan bikin masalah seperti ini.
Kenapa kalian tegang?
Aku minta maaf, kayak ini ada kesalahpahaman.
Ternyata ada orang yang memindahkan frame ini di tempat yang lain.
Ini pelajaran buat aku supaya ke depannya aku nggak sembarangan menuduh orang.
Dan sebagai kompensasi buat kalian semua, aku akan memberikan tunjangan.
Sekali lagi aku minta maaf. Dan selamat bekerja.
Mudah-mudahan aku nggak pernah kembali ke kantor ini.
Agar kita tidak pernah ketemu.
Kenapa aku seperti melihat ada Bella?
Ternyata itu cuma perasaanku saja.
Indonesia.
aku mau pergi
Ricky nangis malah didiemin gimana sih Cynthia?
Afif ke mana lagi?
Cynthia! Cynthia!
Tante sedih.
aku mau pergi
aku mau pergi
Astaga, anak nangis bukannya bangun, kek.
Gavin udah gak ada.
Tapi aku harus bawa mama keluar dari sini.
Gavin pasti sembunyi di sini.
Ayo, diam, diam, diam ya.
Aduh, untung ada nenek ya.
Aku gak denger.
Kamu tuh ibu macam apa?
Kalau anak nangis tuh refleks dong harus langsung bangun.
Kenapa sih kamu tuh gugup begitu?
Mama Sylvia maaf, aku kecapean.
Makanya aku gak denger Vicky nangis mama.
Mah, ini kan Vicky bangun.
Biasanya dia kalau misalkan mau tidur lagi,
dia harus dibawa keluar
dia harus dibawa jalan jalan
Sini mah biar Cynthia aja yang.
Boleh dong kamu begitu dong ya.
Kesian nih anak.
Untung aja tadi gue buru-buru bangun.
Kalau nggak bisa keluar gue dari rumah ini.
Pakai gue lupa lagi kunci kamar.
Saking asik tadi gue.
Mama kan tahu sendiri.
Aku kan ngurus Vicky sendirian.
Jadi aku kecapean, Ma.
Aku nggak dengar kalau dia bangun.
Kalau aku dengar pasti aku bangun.
Afif belum pulang, Ma, dari pagi.
Bener-bener itu anak ya.
Bukan yang ngurusin istri.
Sama anaknya di rumah.
Malah pergi mulu.
Kesian banget sih.
Papanya pergi terus ya?
Iya, dianggurin mulu.
Dia pasti habis dari kamar Cynthia.
Dasar moral bejat.
Kamu tuh ya bener-bener.
Jangan berisik.
Aku mau pergi dulu.
Kalau kamu sampai ngadu ke Tante Sylvia.
Bakalan aku aduin kamu ke Radit.

ya ini siapa yang ngadu ikut
dari wenju aku ollahdid
kayaknya saya menangis lebih baik dengan ibu
Ternyata.
Ternyata Radit.
Lagi tidur.
Video kamu tanpa selai benang pun.
Aku gak takut.
Gak lebih dari 1 menit untuk aku menyebarkan video ini.
Dan kamu pasti tahu apa yang akan terjadi.
Aku akan bikin malu semua keluarga kamu yang terhormat.